Enggak, enggak boleh. Nino tidak boleh tahu pelakunya.
Andin belum sampai.
Tumben Nino tiba-tiba datang ke sini.
Ada apa ya?
No, ada apa kamu datang menemui Andin?
Apa kamu sengaja mencari celah?
Karena hubungan Al sama Andin lagi gak baik.
Enggak, Ma. Enggak ada niatan ke sini.
Ya terus?
Menyelidiki tentang kasus pembunuhan.
untuk mencari pelakunya
sampai hari ini
Pelakunya.
Sampai hari ini.
Bahkan terakhir.
Aku bicara dengan Andin pun.
Andin sama sekali tidak mengakui kalau Andin yang melakukannya.
Aku tahu. Kejadian itu udah bertahun-tahun, Pak.
Tapi.
yang membuat aku semakin penasaran
Kalau bukan Andin pelakunya.
Aku harus selidikin siapa sebenarnya pelaku pembunuhan itu, Pak.
Ma, mama kenapa? Maaf, Pak. Maaf ya, aku bikin Papa sama Nino kaget. Ini gelasnya jatuh kok tadi.
Iya, nggak apa-apa kok. Mama bisa beresin sendiri. Hati-hati ya.
Kenapa sih Nino tiba-tiba mau selidikin lagi soal
Dia bilang dia mau cari pembunuh sebenarnya. Apa Nino udah yakin kalau pelakunya memang bukan Andin? Ya ampun, gimana ini?
Pertanyaannya, No, kenapa baru sekarang?
Kenapa baru sekarang?
Ke mana kamu pada saat 4 tahun yang lalu?
Saat kamu masih menjadi suaminya Andin. Saat Andin betul-betul membutuhkan kamu, kamu malah pergi.
No, Andin sudah 4 tahun mendekam di penjara.
Dan kamu gak ada di sisinya.
Sekarang terlambat. Tapi waktu itu.
Kamu nggak perlu meneruskan ucapan.
Kamu.

sejak awal papa enggak pernah percaya bahwa and ile melakukan pembunuhan itu

Sedangkan kamu, kamu nih suaminya pada.

Membiarkan dia sendirian.
Kamu biarin dia terpuruk sendirian, Nok.
Kamu tinggalin dia.
Dan setelah itu kamu menikahi Elsa.
Dan setelah menikah sama Elsa pun.
Kamu sekarang memikirkan Andin.
Yang jelas-jelas sudah punya suami.
Tanpa memikirkan hatinya Elsa.
Dengar papa ya, Nok.
Kalau ada yang mau kamu cari tahu.
Kamu cari tahu sendiri. Jangan libatin Andin.
Jangan buka lagi luka lama itu.
Andin juga gak mau, Papa juga gak mau.
Selama dia masih jadi istri kamu.
Aku minta maaf.
Elsa pernah bilang sama papa, dia minta ke papa.
Pernikahan Elsa dan kamu.
Dia takut kehilangan kamu.
Dia sebegitunya mencintai kamu, Noh.
Kamu tahu nggak?
Elsa ngomong begitu.
Kamu udah pernah.
Meninggalkan Andin pada saat dia sangat membutuhkan kamu.
Dia sebegitunya cinta sama kamu.
Ya, sekarang kamu pulang.
Pulang ke Elsa.
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku permisi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nino kayaknya bener-bener mau cari tahu.
Siapa pembunuh Roy sebenarnya?
Nino tidak boleh tahu pelakunya.
Andin belum sampai ya?
Ya, mungkin masih di jalan.
Mungkin mama masih di jalan ya.
Mama kok.
mama mau dateng
Ada.
Datang.
Mama lagi di jalan, sayang.
Tadi kan teleponan sama Rena.
Mama mau datang.
Nah, ya udah ditunggu ya.
Tunggu sabar ya.
Bentar lagi juga mama datang ya.
Belum bisa datang.
Cooking class hari ini akan diadakan di aula ya, Pak, Bu.
Aku mau tunggu mama aku, Miss.
Nanti mama kamu bisa langsung menyusul ke aula.
Mari, Pak, Bu.